Saya lawyer, saya ngerti hukum, jadi saya tahu betul bahwa saham yang dimaksud itu adalah bagian dari kebijakan divestasi.
Divestasi itu artinya membeli balik sejumlah sahamnya PT Freeport oleh pemerintah Republik Indonesia.
Dalam kebijakan divestasi itu, yang mana itu korlipnya kan ada di kantor Menko Marves.
Nah, saya bilang saya ngerti hukum. Jadi waktu sebelum saya ngubungin si Pak Luhut jam 5 pagi.
Yang juga saya WhatsApp dia, yang WhatsAppnya beredar itu saya minta saham.
Saya mau menegaskan posisi saya sebagai kuasa hukum.
Kuasa hukum dari satu organisasi masyarakat adat.
Masyarakat adat ini melihat.
Peraturan daerah provinsi.
Saya tanya, ini kemudian saham itu jadi punya siapa?
Justru dalam semangat supaya tidak ada korupsi.
Ada hilang sahamnya.
Didoronglah kepada di tingkat kabupaten.
Di tingkat kabupaten kita desak supaya Pemda mengeluarkan perda.
Jadi yang saya datang itu ketemu Pak Lambok.
Tadi orangnya duduk di persidangan.
Dihubungi saya jam berapa pagi.
Kemudian sekitar jam 8 jam.
Jody-Jody yang sering disebut itu.
Kurang lebih kayak gitu.
Saya jelaskan legal pendapat hukum saya.
Yang ujungnya itu mengatakan.
Wah, benar nih Pak Haris penjelasannya.
Nah, saya balikin ini ke Pak Menko.
Bantulah kumpulin itu pejabat-pejabat daerah.
Untuk keluarkan perda ini.
Tapi dalam konteks sidang.
Dalam konteks sidang sebenarnya.
Ini menjadi pertanyaan besar.
Kenapa jaksa mengalihkan isu dari pokok perkara YouTube?
Menuju hubungan pribadi dia dengan.
Pak Luhut dan hubungan pekerjaan yang lain.
Ini konsisten yang kami temukan.
Dalam tanggapan sebelumnya terhadap eksepsi dan hari ini.
Ada upaya dalam konteks hukum di ruang sidang.
Menggiring, mengagitasi publik.
Seolah ada kejahatan di sana di belakangnya.
Tidak ada motif.
Nah, itu sangat keliru.
Selain dia mengaburkan fakta, faktanya nggak begitu.
Karena dia sangat sedikit dikeluarkan faktanya.
Tidak ada urusan dengan perkara ini.
Kalau jaksa berniat mencari.
Perkara yang benar.
Berniat membuka perkara yang tepat.
Maka fokuslah pada ucapan.
Ucapan yang Fatia dan Haris sampaikan dalam YouTube-nya.
Di mana tadi unsur kerugiannya?
Yang kerugiannya ternyata sekarang diakui.
Tidak ada kerugian materi.
Berbeda dengan keterangan di saat BAP.
Terus keterangan yang penjahat.
Ternyata nggak ada.
Ada peristiwa di mana yang kita lihat ya.
Dia tidak melihat utuh video itu.
Dia di briefing.
Ada peristiwa yang didakwakan.
Tapi tidak ada disampaikan oleh dia.
Ada peristiwa di mana.
Ada banyak transaksi.
Yang dilakukan oleh pihak-pihak yang mungkin di bawahnya.
Tadi kami sampaikan bukti-bukti itu.
Yang dia nggak tahu.
Artinya selama ini dia juga disembunyikan fakta-faktanya.
Fakta-fakta itu kami temukan.
Fakta itu kami sampaikan.
Jadi ada perbedaan.
Antara yang seharusnya dan yang dia dapatkan informasinya.
Artinya dampaknya apa?
Ada briefing yang disembunyikan dari Pak Luhut.
Dan itu tentu mengenai nama dia.
Dan dengan penelitian kita angkat.

tidak ada hubungannya
Saham itu.
Saya tegaskan itu bukan mengada-ngada mintanya ya.
Itu adalah realisasi dari head of agreement.
Antara pemerintah Indonesia yang ditandatangani oleh Kemenkeu.
Bersama kementerian yang lain.
Di situ ditegaskan soal tadi yang 10, 7, 3 kayak gitu.
Jadi itu bukan ngada-ngada.
Itu perjanjian pemerintah.
Buka aja sendiri di Google.
Dan nggak dibantah juga.
Jadi itu nggak ada kaitannya dengan ini.
Nah, itu pekerjaan yang belum selesai.
Itu justru tugas pemerintah.
Tugas Pak Luhut dulu saat
Nggak dibayar pemerintah.
Harusnya masyarakat ditanya tuh.
Mereka kan harusnya sampai sekarang.
Nggak dikasih tuh dividen dari Freeport.
Itu yang satu.
Semua mata dapat melihat ya.
Bahwa kalau memang Pak Luhut open mind.
Mengambil keputusan berdasarkan data-data.
Dia terbukti tadi.
Berkali-kali mengatakan tidak tahu.
Tidak tahu, asal percaya terhadap bawahan-bawahannya.
Tidak memiliki mekanisme untuk melakukan.
Check, well informed terhadap apa yang dituduhkan.
Sehingga kemudian dia menganggap bahwa tuduhan yang dibicarakan itu bohong.
Padahal transaksi-transaksi, bukti-bukti yang melibatkan perusahaan dia.
Terbuka dalam persidangan ini.
Dibuka dalam bukti-bukti.
Dan ketika dikonfirmasi.
Luhut tidak tahu terhadap hal tersebut.
Itu menunjukkan apa?
Harusnya dia tahu.
Karena dia adalah beneficial ownership terhadap perusahaan itu.
Saya sih menghimbau kepada Pak Luhut.
Kalau memang seorang gentleman.
Buka fakta itu kayak gitu.
Jangan-jangan ada sistem yang salah di bawahnya.
Yang kemudian dia terprovokasi.
Saya mengafirmasi bahwa ada niat baik dari beliau.
Seolah-olah dia tidak tahu.
Di bawah ada memanfaatkan.
Untuk kegiatan-kegiatan yang kita tahu bersama.
Dan tadi disampaikan kan.
Dalam sejak awal somasi.
Kami sudah jelaskan.
Kuasa hukum dan para pihak sudah menjelaskan tentang.
Apa makna dari setiap ucapan itu?
Apa kemudian bukti-buktinya?
Sudah kami sampaikan.
Tadi katanya Pak Luhut.
Dapat nggak penjelasan yang lengkap dari jawaban kami?
Artinya semua bahan yang kami kasih.
Hanya menjadi bahan untuk lawyer dan disaring.
Itu yang kami juga curiga.
Ini kok ada semacam informasi yang nggak disampaikan lengkap.
Harusnya sampaikan lengkap.
Jangan sampai Pak Luhut baru tahu sekarang.
gua kasih tahu
Nah, ini motif bahwa saya minta saham.
Itu teman-teman bantulah.
Karena saya sekarang digoreng-goreng di Twitter.
Bahwa saya datang ketemu.
Kita Maluku, saya. Ya.
Peran Menko melahirkan Perda mengenai wisata. Follow up end of.
Motif saya adalah.
Satu, ini soal kepentingan publik.
Baca undang-undang keuangan.
Undang-Undang Perbendaharaan Negara.
Yang namanya aset emas dalam bumi itu.
Itu punya negara.
Jadi ini kepentingan.
Lokasinya adalah lokasi yang mana saya pernah jadi ketua tim investigasi.
Pembunuhan Pendeta Yeremia.
Nah, di lokasi itulah.
Di desanya dialah.
Itu masuk dalam wilayah rencana eksploitasi.
Jadi sejauh yang saya pahami.
Sejauh yang kata orang saya sehat.
Dan karena saya sehat, saya maka berpikir.
Sejauh yang saya berpikir.
Itu sah kita mempermasalahkan. Ya.
Jadi kalau saya dituduh punya masalah pribadi.
Mobil segala macam.
Punya kepentingan di belakang ini.
Ada siapa yang tadi itu.
Nggak disebutin siapa orangnya.
Saya justru yang keberatan.
Justru itu saya menganggap justru itu fitnah yang banyak muncul di persidangan ini.
Dituduh bicara penjahat. Ada orang Main di
Ada orang bicara di belakang.
Ada kepentingan orang di belakangnya.
Sebetulnya ini yang difitnah sebetulnya siapa?
Dan kita sama-sama tahu.
Dalam praktek hukum di Indonesia.
Banyak fitnah dibungkus dengan pasal-pasal hukum.
Banyak fitnah yang dilancarkan.
Melalui institusi-institusi.
saya ingin berkata
Bahwa saya untuk menunjukkan bahwa saya nggak ada masalah pribadi.
Sama dia.
Bahwa dia menganggap saya punya masalah pribadi.
Itu tafsir masing-masing.
Tapi saya sejauh yang saya paham.
Sejauh yang saya pahami Fathia juga.
Nanti Martin bisa jelaskan.
Saya kalau cuma salaman apa segala macam nggak ada masalah.
Tadi kan saya sudah jelaskan bahwa.
Saya bicara untuk kepentingan publik.
Saya minta maaf kalau ternyata.
Dalam proses kepentingan publik itu ternyata di.
Menganggap bahwa.
Ada singgungan kepada dirinya.
Atau kepada keluarga.
Thank you, sir.
Tapi sejauh yang saya baca laporan teman-teman.
Sejauh yang saya tonton.
Kita nggak pernah bicara pribadinya.
Kita nggak bicara soal personalitinya.
Apalagi ngomong keluarganya.
Karena yang begini adalah pekerjaan kami.
Kami sudah tahu batasnya.
Ini bukan baru 3 hari. Ya.
Saya kerja advokasi HAM dari tahun 98. Udah 25.
Saya kerja begini.
Jadi saya tahu batas-batasnya.
Tadi balik ke soal salaman.
Kalau cuma salaman saya nggak ada masalah.
Saya bukan orang yang menganggap.
Substansi tuduhan tidak benar itu.
Tidak ada pencabutan apa pun.
Dari Haris atau Fatia bahwa ini tidak benar.
Apa yang dilakukan adalah suatu kebenaran faktual.
Kayak gitu. Dan Pak Luhut tadi membantah tidak tahu.
Pak Luhut adalah pejabat publik.
Yang memiliki jabatan Menko Marves.
Dan yang dilakukan oleh masyarakat sipil.
Pak Kiai Haris konteksnya masyarakat sipil.
Yang mengkritik pejabat publik.
kalau pak alwud bukan pejabat publik selesai
gak ada urusan
Tapi dia pejabat publik ya dikritik gitu. Itu konteksnya di situ. Bukan banyak jabatannya. Ya. Tadi.
Kurang-kurang juga.
ada banyak masalah yang harus kita urusin juga
untuk pendidikan yang lebih asing
negara ini bisa di asing
Sebenarnya menurut saya itu sama aja ya.
Kayak contohnya Pak Luhut itu kan Menteri Menko Marinvest ya.
Di mana dalam beberapa proyek-proyek investasi.
RPJMN, PSN, dan segala macam yang Pak Luhut bikin.
Di eranya Jokowi.
Itu semuanya dibiayai oleh asing.
Bahkan perusahaan-perusahaannya juga perusahaan asing.
Terus juga apa namanya, pekerjanya banyak dari asing juga.
Terus untuk kepolisian misalkan.
Atau untuk TNI.
Mereka dapat senjata.
Mereka dapat equipment.
Mereka dapat bantuan, pendidikan.
dan lain sebagainya
Dari asing-asing juga.
Jadi sebenarnya konteks soal foreign agent.
Ataupun antek asing dan lain sebagainya itu sangat ini ya, kuno ya.
Sebenarnya karena sebetulnya tidak ada.
Yang bekerja untuk asing.
Dan juga ya kita melihat hari ini.
Di mana investasi asing juga banyak masuk ke Indonesia.
Jadi tidak ada perbedaannya.
Dan bahkan kita juga bekerja di LSM.
Yaitu untuk masyarakat.
Kita punya goal, kita punya tujuan.
Kita punya objektif yang itu untuk masyarakat.
Dan bukan untuk apa namanya.
Jadi LSM yang dibiayai tidak punya kepentingan yang berseberangan. Tidak.
dan bahkan tidak ada kepentingan apa apa
Membela warga negara.
Membela orang yang terbunuh.
Itu membela Indonesia. Iya.
Bukan membela asing. Iya.
Bukan membela Asif.
Umur Johan udah 105.
Itulah se-Indonesia-nya Haris dan Fatia. Dan Mereka sangat Indonesia.
Dan apa yang dilakukan oleh NGO itu?
Tidak ada sama sekali konteksnya tanggung jawab.
Terhadap antek asing.
Tidak ada sama sekali.
Tapi justru tanggung jawab kita adalah.
Kepada warga negara, kepada rakyat.
Menjadi beneficiaries kita.
Dan juga selain itu tidak ada kaitannya.
Bahwa kita mau menghancurkan negara.
Atau jadinya malah merusak keamanan negara.
Sama sekali tidak.
Karena kepentingan kita adalah kepentingan warga.
Dan apabila itu ada kaitannya dengan pejabat publik.
Ataupun dengan negara yang harus melakukan tanggung jawabnya.
Jadi itu kalau dalam dulu ya, katanya dulu.
Itu dalih pelanggar HAM dan koruptor.
Yang bersembunyi ketika dia mau dibongkar.
Biasanya pakai tuduhan itu.